Momen libur Lebaran tidak hanya dimanfaatkan untuk bersilaturahmi dengan sanak saudara.
Banyak dari masyarakat yang menggunakan momen ini untuk berlibur bersama keluarga.
Di wilayah Jawa Tengah ada destinasi wisata keluarga yang menarik, namanya Saloka Theme Park.
Seperti apa? Berikut ini liputannya untuk Anda.
Berbagai objek wisata ramai diserbu oleh masyarakat di momen libur Lebaran tahun ini.
Hal ini tentu berdampak positif terhadap sektor pariwisata.
Salah satu taman hiburan di Jawa Tengah ini misalnya, yakni Saloka Theme Park atau Taman Saloka.
Kenaikan jumlah pengunjung di taman hiburan ini mulai terasa di H+1 Lebaran.
Saloka Theme Park merupakan taman rekreasi sekaligus edukasi di Jawa Tengah.
Lokasinya berada di dataran tinggi, yakni Tuntang di Kabupaten Semarang.
Dengan lahan seluas 12 hektar, Taman Saloka memiliki 25 wahana yang tersebar di 5 zona.
Yakni zona pesisir, zona Belalantar, zona Kamayayi, zona Araria, dan zona Segara Prada.
Seperti biasa bahwa di dalam suasana Lebaran pasti pengunjung di tempat-tempat wisata akan mengalami

Pengunjung Saloka ini masih sebagian besar adalah warga Jawa Tengah.
Terus terang masih banyak warga Jawa Tengah.
Namun khusus untuk Lebaran, karena biasanya Lebaran itu sangat identik dengan mudik saudara-saudari kita yang dari Jabodetabek.
Itu banyak yang melakukan perjalanan ke Jawa Tengah, DIY,
Surabaya, Jawa Timur gitu ya. Sehingga
Ini menjadi satu potensi tersendiri selain captive market kita yang di Jawa Tengah.
Selama musim libur Lebaran, taman hiburan ini juga menyajikan pertunjukan bertema Timur Tengah dengan tajuk Saloka Mubarak.
Selain itu, adanya wahana baru juga menjadi daya tarik tersendiri bagi para pengunjung.
Wahananya cocok banget buat keluarga kecil mas, kayak saya apa kayak kami. Kami.
Tadi bagus yang Galileo itu ya? Galileo, petualangan.
Petualangan Galileo itu bagus. Karena kan ada edukasinya ya di situ, ada banyak.
Untuk Anda yang masih bingung menghabiskan masa libur Lebaran, mengunjungi taman hiburan seperti Taman Saloka bisa menjadi salah satu pilihan.